Kepolisian daerah Lampung merazia gudang minyak goreng yang tidak memiliki izin edar.
Dari gudang tersebut, petugas menyita 15.000 kemasan minyak goreng.
Pabrik ini telah beroperasi selama 1 tahun lebih.
Inilah gudang minyak goreng tanpa izin edar yang digerebek anggota Dirkrimsus Polda Lampung Kamis siang.
Gudang yang berada di Jalan Pekon Ampai, Kelurahan Keteguhan, Bandar Lampung ini
Telah setahun memproduksi minyak goreng kemasan yang telah kedaluarsa izin edarnya.
Dari gudang milik PT Asia Menara Perkasa ini, polisi menyita 15.000 lebih minyak goreng kemasan ukuran 900 gram.
Penyitaan dilakukan terhadap 11.400 minyak goreng merek Candimas dan 4.980 merek CS900.
Dalam penggerebekan ini, polisi tidak menemukan pemilik gudang berinisial EB.
Dalam praktiknya, EB hanya memiliki izin produksi atas nama PT Asia Menara Perkasa.
Sedangkan untuk izin edar dan label halal, EB memakai nama CV Asia Maju.
Yang telah kadaluarsa izinnya.
Ini udah bukan ini lagi, tapi dia masih mencantumkan izin ini.
Iya, karena sudah industri.
Sudah besar sekali.
Udah besar, beda sekali.
Kalau kita bisa lihat, kalau ini dibilang industri rumah tangga, dia jumlah ini kalau maksimal 6.
Polisi menilai operasional pabrik ini melanggar Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2012.
Tentang Pangan dan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1999 tentang Perlindungan Konsumen.
Untuk sementara waktu, polisi menutup gudang tersebut.